Di setiap hembusan nafas mama.
Meskipun semua mulut mengatakan tidak mungkin.
Tapi mama dan juga Andin.
Masih berharap semua kemungkinan itu ada.
Keajaiban itu ada ya Al.
Supaya kamu bisa ikut dalam kegembiraan ini.
Saya masuk duluan ya.
Kamu denger ya.
Aku gak ada niat untuk bela siapa pun.
Tapi kamu juga harus jaga kelakuan kamu.
Ini kantor polisi.
Kakak beradik kok ribut di tempat umum.

Lagi. Kayaknya nggak usah deh, Pak. Emang ada keperluan apa ya, Pak?
Mau nyamperin teman saya di sini.
Ini saya harus cari teman saya dulu nih.
Memangnya bapak dan temannya.
Ada keperluan apa? Aduh.
Pakai ada polisi lagi.
Jadi nggak bisa masuk gue.
Gini deh, Pak.
Kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Ya, siram ya.
Rena harus ngerti juga.
Kalau mamah itu sekarang kan.
Selain ngurusin Rena sama Askara.
Juga harus ngurusin kerjaan ya.
Kan papa lagi gak ada.
Masih pergi.
Jadi mama harus ke kantor.
Kan ada oma.
Yang nemenin Rena di sini.
Kita berkebun ya.
Kasih minum itu tanaman tanaman.
Terus Suster Mirna tuh lagi nemenin adik Askara tuh.
nanti askara kebanyakan dikit
Kalau masalah berkebun.
Jadi sama oma aja, kan ada kita-kita juga di sini.
Coba dulu Om Roy masih ada ya.
Kalau Om Roy masih ada.
Om Roy juga suka banget tuh berkebun.
Oh, dingin ya? Sekarang.
Askara asik main bola.
Jangan sampai dimasukin ke mulut.
Sekarang Oma mau siram juga.
Ade juga happy lihat.
Ada yang mukanya sampai basah.
Ini juga ya, nanti habis itu.
Semuanya disiramin ya.
Ya, udah cukup. Yuk.
Terima kasih, Reina.
Iya, Bu, ini tuh awas.
Siapa yang mau cookies?
Wah, kalau cookies pasti Rena yang ngabisin tuh.

boleh makan tapi gak boleh banyak banyak
Kasih Askara.
Atau susu bawa aja.
Suruh pilih ya.
Ini mau minum air putih.
Minum dikit yuk. Yuk.
Minum dikit yuk.
Oh, mau susu.
Punya alergi dingin.
Jadi kalau misalnya ntar Rena minum dingin.
Jadi batuk lagi ya.
Jadi kan lebih baik tidak minum yang dingin.
Oke, Oma bukain ya.
Mau susu atau mau air putih?
Air putih aja.
Air putih aja.
Mau apa, mau nyemplung ya?
Mama gak ada, papa gak ada.
Oh, kok Rena gitu terus? Kan ada oma sayang.
Memang hari ini tidak lengkap.
Gak ada mama, gak ada papa.
Tapi kan Rena tahu bahwa papa kan masih pergi ya.
Nanti papa kita doakan aja segera pulang.
Terus kalau mama kan tadi Oma udah jelasin.
Kalau mama lagi mengurus urusan di kantor.
Jadi Rena di sini.
Nanti kalau misalnya mama udah selesai urusannya.
Kan mama akan pulang nemenin Rena sama Askara ya.
Jadi Rena harus tetap happy.
aduh aduh aduh
Aduh, aduh, aduh.
Gimana seperti tadi?

ada apa sama air
eh dia pun rena
renan renan renan
aduh aduh aduh aduh
Halo.
aduh aduh aduh aduh
Sama air. Heeh.
Iya, mau.
renan renan renan
Aduh.
Banget.
Harusnya kamu saksikan, Al.
Sampai saat ini.
Doa mama tidak akan pernah berhenti.
Selalu Mama panjatkan di setiap.
Hembusan nafas mama.
Semua mulut mengatakan tidak mungkin.
Tapi mama dan juga Andin.
Semua kemungkinan itu ada.
Keajaiban itu ada ya Al.
Dalam kegembiraan ini.
Oma jangan. Happy dia. Happy dia. Nih, kamu.
mama jangan mama jangan
Mas.
aduh aduh aduh aduh
renan aduh aduh
Melamun sih?
Iya, Oma gak ngelamun.
Oma seneng lihat kalian main.
Cepat beri pertanda, Al.
Agar kebahagiaan ini bisa Mama rasakan dengan lengkap.
Kami butuh kamu hadir di sini.
Di dalam ya? Gue harus nelfon.
Justru takutnya nanti penting, harusnya kamu angkat.
Aduh, ngapain lagi sih Ricky?
Nggak tahu apalagi sama Nino.
Aku angkat dulu ya.
Sebenarnya ada apa, Sa?
Kenapa mereka semua ada di kantor polisi?
Lo kasih tau ke gue, Sa.
Kok diem sih, Sa?
Bentar ya.

Angkat teleponnya dulu.
Si Mickey Mouse ini belakangan kok.
Sering banget ya nelfon Elsa.
Ngapain telepon gue, ada suami gue di sini?
Ini semua orang lagi pada kumpul.
Atas laporan gue ke Mbak Andin.